Tahukah Anda tentang prinsip gizi seimbang?
Pertama, pola hidup aktif dengan rutin berolahraga.
Kedua, konsumsilah makanan yang lengkap.
Terdiri dari makanan pokok, lauk pauk, sayuran dan buah-buahan.
Serta minum air putih.
Ketiga, perhatikan tinggi dan berat badan agar tetap ideal.
Keempat, istirahat cukup, serta hidup bersih dan sehat.
Ayo kita terapkan pola gizi seimbang dari sekarang.